Hari ini jadi kesempatan terakhir para pebalap WSBK Mandalika 2023 di sirkuit Mandalika yang merupakan seri kedua WSBK 2023.
Seperti apa di sana keseruannya, sudah ada koresponden CNN Indonesia IGD Nyoman Wiryadinata.
Selamat siang, Nyoman. Nyoman, apakah race pada hari kedua ini masih berlangsung? Lalu bagaimana dengan hasilnya, Nyoman?
Iya, Benny, sesaat lagi race kedua akan dilakukan. Artinya tadi para pembalap sejumlah 21 sudah melakukan pemanasan keliling sekali lintasan.
Dan beberapa saat lagi akan bendera start akan dikibarkan untuk memulai racing yang kedua bagi para superbike.
Di mana tadi pada
Nah.
Dan kalau kita lihat memang race kali ini sangat seru sekali.
Di mana tadi pada pukul 10.30 diadakan sesi Superpole untuk Superbike.
Di mana ada 4 pembalap yang terjatuh di tikungan.
Kemudian Alvaro Bautista akhirnya keluar, tidak menyelesaikan 10 lap di Superpole.
Sehingga tadi ketika start dia tidak berada pada nomor urut 1 ataupun garis start 1.
Oleh Razgatlioglu yang kemudian atau si Toprak.
Kemudian di lintasan kedua, di juara kedua tadi pagi waktu Superpole adalah Locatelli Andrea.
Inilah persaingan-persaingan ketat yang terjadi pada Superpole.
Artinya ada 4 pembalap yang terjatuh.
Kemudian Deep Purple akhirnya diulang oleh panitia dengan mengulang 8 kali putaran lagi.
Namun sayang Alvaro yang di kemarin.
Di sesi ataupun racing 1 menduduki posisi pertama.
Hanya tidak bisa menyelesaikan 10 lap yang dilakukan pada sesi Superpole.
Nah, kali ini kita akan menunggu siapa yang akan menjadi peraih poin tertinggi.
Karena kalau kita lihat Superpole, kemudian ada juga di racing 1 dan racing 2.
Penentuan nilai dikumpulkan untuk kemudian diakumulasi sehingga bisa ditentukan.
Siapa yang akan menjadi pemenang pada putaran kedua musim 2023 yang diadakan di sirkuit Mandalika Barat. Dan kalau melihat antusias penonton sangat tinggi sekali, walaupun di tribun festival.
Mungkin hanya separuh saja, namun panitia menyatakan sekitar 35.000 penonton datang di tempat ini karena selain di tribun yang ada di sebelah kiri saya ini, juga ada tribun yang lebih VVIP, artinya mereka selain diberikan kesempatan lebih berada di ruangan ber-AC, ruangan yang lebih sejuk, kemudian mereka juga mendapatkan kesempatan untuk melihat.
Penyerahan piala yang ada di panggung, termasuk tadi misalnya juga sempat mereka melakukan jalan-jalan di garase ataupun pit stop yang ada di seputaran para pembalap memperbaiki ataupun melakukan optimalisasi kendaraan yang mereka gunakan. Artinya penonton 35.000 yang datang tentu tidak sesuai dengan target sekitar 75.000 yang ditargetkan oleh panitia.
Namun suasana di sini sangat riuh sekali, sangat ramai sekali dan cuaca sangat panas dan terik matahari sehingga pembalap kali ini di racing kedua ataupun di race kedua untuk menentukan poin, tambahan poin.
Tentunya menggunakan strategi mereka melakukan trek di lintasan kering. Benny. Nyoman, seru sekali sepertinya di sana. Dan yang
lain ataupun ofisial yang menyebut bagaimana dengan kondisi track mandalika ini nyoman
Lalu apakah Anda sempat mendengar juga ada pernyataan dari pebalap lain ataupun ofisial yang menyebut bagaimana dengan kondisi trek Mandalika ini, Nyoman? Iya, kemarin Alvaro Bautista juga menyatakan trek di sini sangat keras dan tikungannya tajam.
Dan ketika dia berhasil menjuarai di racing 1, dia menyatakan sangat sangat senang sekali bisa menaklukkan sirkuit Mandalika dibandingkan ketika dia menaklukkan sirkuit di sesi ataupun di putaran pertama di Phillip Island di Australia.
Dan dia menyatakan sangat senang sekali bisa menaklukkan ketika berada ataupun pada sesi racing yang pertama kemarin dilakukan.
Namun sayang memang tadi sempat dia terjatuh dan tidak menyelesaikan sesi Superpole.
Dan kemudian ketika Alvaro sebelumnya ada empat orang yang pembalap yang terjatuh, kemudian dilakukan perbaikan ataupun pembersihan di tikungan yang di mana salah satu ataupun dua pembalap terjatuh, sehingga dibutuhkan waktu sekitar 20 sampai 30 menit untuk membersihkan lintasan.
dan kemudian ketika alvaro sebelumnya ada empat orang yang pembalap yang terjatuh kemudian dilakukan perbaikan ataupun pembersihan di tikungan yang dimana salah satu ataupun dua pembalap terjatuh sehingga dibutuhkan waktu
Juga membuat kendaraan lebih optimal, termasuk juga tentunya lintasan yang aman akan juga menentukan para pembalap untuk bisa saling bersaing untuk menjadi juara di sesi kedua musim 2023 ini. Benny. Nyoman, kita tunggu bagaimana.
Hasilnya race kedua di WSBK hari ini. Terima kasih banyak, Nyoma, selamat bertugas kembali.